Udah deh, Pin, nggak usah.
Abi penakut. Abi ini.
Pemberani, ya. Abi.
Takut sama setan.
nih ini udah berapa
Tenang, tenang, tenang ya.
Mendingan sekarang kejadiannya.
Ntar dia keburu tinggal di sini.
Ya nggak? Semua cewek lu bisa diembat sama dia.
Ya juga sih.
Ya, tapi gue jadi merinding juga ya kalau ngebayangin.
Dia tinggal di sini terus coba-coba deketin Vera.
Habis gua aja.
Tenang aja. Ternyata susah ya nyari teman buat tinggal di sini ya.
Nah, bener kan omongan gue? Hah?
Si Ronald itu emang cakep, tapi bego.
Nggak, ngomong satu kali dua kali juga.
Ah, Tina udah kabur.
Halo.
Mulai lagi. Vin, udah dikasih goceng aja gue udah pergi deh, Vin.
Abi datang kemari bukan untuk ngamen.
Tapi Abi datang kemari mau tinggal di sini.
Men, sorry ya men ya.
Di sini nggak terima tamu kayak lo.
Sorry men ya.
Kevin! Kamu jangan macam-macam.
Kalau misalnya mau nambah penghuni baru.
Nambah penghuni baru, siapa yang
Om sama tante yang nyuruh kita suruh cari orang supaya biaya kos kita diringanin.
Masa tante lupa?
Tapi tetap aja kalian harus lapor dulu.
Nanti kalau misalnya yang tinggal di sini itu teroris buronan polisi gimana?
Dan sekarang kalian harus terima dia tinggal di sini.
Dan itu berarti?
Sudah tidak berlaku lagi.
Tante, kita kan cuma terima tamu kos yang.
Yang laki, Tante.
Kalau dia kan.
Dia kan bukan.
Dia ini laki-laki tulen, tau nggak?
Tante yakin?
Dia laki tulen, ha?
Terus kamar Abi yang mana dong, Mami?
Iya, Abi, kamarnya ntar kita siapin dulu.
Mendingan lu duduk dulu dong, santai.
Terus kapan siapnya dong?
Mami gimana sih?
Kok belum dibikinin kopi, Papi?
Kan tadi udah, Pi.
Itu kan sebelum tidur, Mami.
Sesudah tidur belum.
Aduh, Papi jangan kayak anak kecil gitu dong.
Mami pengen dia bisa tinggal di sini.
Kalian setuju kan?
Oh, sebentar Om, sebentar.
Sebentar Om, kita harus ngobrol dulu sebentar.
Keputusan ini bukan untuk didiskusikan.
Tapi untuk dilaksanakan.
Jangan cium gue ya.
Gue baru seumur hidup dicium sama cowok.
Waduh.
Anggap aja itu amal ibadah.
Paling nggak untuk urusan sewa kita udah aman.
Iya, tapi kenapa gue yang kena cium?
Kenapa nggak lo aja sih, Vin? Aduh.
Tenang dong, Ton.
Aduh, kita tuh harus berani ngorbanin Tuhan buat dapetin.
Gue yang bingung jalan juga dong.
Ah, kenapa gua diem dicuekin?
Vin, Vin, tapi kita harus cari jalan, Vin.
supaya si manci tuh nggak tinggal di sini fin
Kita bilang kalau di sini ada hantunya di rumah ini.
kok malah balik tanya sama mas
Abi ini penghuni baru di sini. Kok Mbak bisa lewat sini?
Oh iya, saya belum mengenalin diri ya. Saya Zarina, saya tunangannya Tony, calon.
Istrinya gitu. Saya lewat sini, abis pintu depannya dikunci gitu.
Turunin dong tangannya.
Saya boleh ketemu Tony nggak?
Mbak bukan maling kan, Mbak?
Sayang, masih sakit ya?
Kasihan kamu sayang, tambah parah ya sakitnya ya.
Kepala aku pusing banget.
Ya udah deh kalau gitu berarti aku nggak jadi pergi aja malam ini.
Aku nemenin kamu di sini.
Jadi ntar kalau misalnya kamu keringetan, aku yang suka keringet kamu ya sayang ya.
Aduh, jangan, jangan.
Jangan. Aduh, nanti aku nggak mau ngerusak acara kamu ya.
Jangan ya, gak usah, gak apa-apa kok.
Tapi kalau ntar misalnya aku pergi, kamu nggak kesepian?
Kan aku ditemenin sama si Abi.
Ya udah deh kalau gitu, Mas Abi tolong jagain pacar aku ya.
Sayang, aku pergi dulu ya.
Eh, jangan, jangan, jangan, sayang, jangan.
Jangan sayang, aku kan lagi batuk juga.
Nanti kamu ketularan lagi, jangan ya.
Ya udah, sayang aku tinggal ya.
Cepat sembuh ya.
Muah, muah, muah. Mas Abi jagain ya. Aduh, iya.
Bebas, gue bebas.
Hah? Apa lu lihat? Hah?
Dasar penjahat. Abi bilang mami loh.
Ih, nggak takut.
Apa? Dasar.
Wah, seru juga ya kayaknya.
Abi mendingan pegang ini aja deh.
Nggak apa-apa, buat pegangan aja.
Siapa tahu ada yang gangguin.
Abi denger ya.
Di sini kan suka ada yang muncul roh-roh nggak jelas gitu.
Ada yang kelihatan.
Ada yang samar-samar.
Abi nggak takut kok.
Abi kan pemberani.
Ada yang bentuknya gede.
Ada juga yang cuma kecil.
Malah kepala, tangan, kaki suka kelihatan.
Tapi mereka terpisah semuanya.
Kaki di lantai, tangan ke mana?
Kepala di atas melayang.
Tapi yang anehnya lagi, ya.
Mereka itu suka nyuri remote.
Terus suka ganti channel MTV.
Nah, kata-kata orang di sekitar sini juga bilang.
Emang di rumah ini, terutama di ruangan ini,
Itu dulu suka banyak yang bunuh diri.
Wih, serem kan?
Nah, anehnya lagi,
Di sekitar sini suka sering muncul kucing hitam.
Ah, udah, tapi itu nggak apa-apa sih.
Yang penting ada patung ini.
Abi mah tenang aja ya, Bu ya.
Ya udah sekarang Kevin mau tidur dulu.
Ya, tenang aja deh.
Itu ah makan aja gangguin.
Udah deh, Pin, nggak usah bercanda.
Emangnya Abi penakut?
Abi ini pemberani, ya.
Jadi, Abi nggak takut sama setan kok.
Orang Abi pernah berantem sama setan.
Abi punya ini kok.
Jadi Abi nggak takut.
Salah mati, Kevin.
Apaan sih lu?
Ada setan, Kevin.
Ah, mana ada.
Kevin jangan tinggalin Abi.
jangan tinggalin abi kevin
Papi.
Kalian ngerjain anak saya ya? Bukan mereka.
Mami.
Lampunya.

Terus Mami.
Kucing hitam, Mami. Abi, Bi, lu kalau ngomong yang jelas dong. Ntar kita yang disangka yang ngebecandain lu lagi.
Kalau nggak gini aja Om, Tante. Besok kami panggil teman kami lagi itu buat ngusir hantunya, gimana?
Ya, abis itu, Bibi, lu jadi nginep kan? Ogah, Abi nggak mau nginep lagi, Abi takut.
Abi kapok, Mami, Abi takut. Cukup sayang, cukup sayang. Abi nggak mau lagi. Ya udah berhenti nangis udah ya. Kita berhasil.
Tuh, wah, anak separuh nggak jadi nginep sini kan? Pokoknya kita mulai lagi. Vin, Vin, udahlah, daripada ribet-ribet.
Deh, mendingan lu pinjam duit aja sama si Vera. Dia kan anak orang kaya tuh, ya kan? Kalau misalnya
Honor lu udah keluar, baru lu ganti, oke? Terus gue mau bilang apa sama dia soal iklan yang udah kita pasang? Hah?
Lu batalin aja.
Enak, kalau gue batalin dia bisa marah sama gue. Dia kan ikutan nyumbang buat pasang iklan.
Lu tuh bego banget sih, kadalin dia kali-kali, nggak apa-apa lagi. Sini, sini, sini, gua kasih tahu sini.
Ya kan? Ya, kok nyala sih sekarang? Iya ya. Gimana, Vin? Apa?
Mana? Gua nggak tahu, Fit. Jangan-jangan diambil sama.